Api yang membakar PT Rakabu Sejahtera, pabrik mebel milik keluarga Presiden Joko Widodo di Kalijambe, Sragen, Jawa Tengah.
Akhirnya bisa dipadamkan setelah 7 jam.
Kerugian diperkirakan mencapai lebih dari 5 miliar rupiah.
Para karyawan sejak pagi hanya bisa duduk di pintu masuk pabrik PT Rakabu Sejahtera.
Yang terletak di Jalan Solo Purwodadi, Kecamatan Kalijambe, Sragen.
Mereka menunggu keputusan pihak perusahaan untuk langkah selanjutnya.
Sementara petugas kepolisian memasang garis pembatas kepolisian.
Pemadaman kebakaran sendiri masih dilakukan hingga Rabu dini hari.
Sebanyak 30 unit pemadam dari seluruh kota Solo Praya dikerahkan untuk memadamkan api.
Sekitar 7 jam, para petugas pemadam berusaha memadamkan api.
Untuk mengantisipasi adanya titik api, Rabu pagi disiapkan satu unit pemadam di lokasi kejadian.
Sekitar 80% bangunan di pabrik yang berdiri di lahan seluas 2.000 meter persegi hangus dilalap si jago merah.
Petugas kepolisian dibantu Koramil Kalijambe mensterilkan lokasi dari warga.
Pagi ini untuk di lokasi mulai tadi jam 6 sampai jam setengah 7 sudah disterilkan.
Kemudian api sudah tidak ada, namun masih ada sedikit asap yang keluar karena sisa-sisa dari pembakaran dari percikan api.
Pabrik mebel milik keluarga Presiden Jokowi ini terbakar pada Selasa petang.
Api yang diduga muncul dari ruang oven menyambar bahan mudah terbakar di dekatnya.
Kerugian akibat kebakaran diperkirakan lebih dari 5 miliar rupiah.
Kartika Bagus, Sragen.